Unit bangunan rumah permanen dan semi permanen di kawasan Ibun, Kabupaten Bandung.
Rusak akibat gempa sebesar 3,7 skala Richter yang mengguncang pada Selasa kemarin.
Hingga Rabu siang ini, para korban belum mendapatkan bantuan dan perhatian dari pemerintah setempat.
Rabu siang, jajaran kepolisian dari Polsek Ibun mendatangi satu persatu rumah yang rusak.
Akibat gempa 3,7 skala Richter yang mengguncang Kecamatan Ibun kemarin.
Sedikitnya ada 50 unit bangunan rumah permanen dan semi permanen yang terkena dampak gempa.
Sejumlah tembok rumah mengalami keretakan besar, bahkan ada rumah yang nyaris roboh.
Gempa juga mengakibatkan pergeseran tanah di beberapa titik di dua desa, yakni di Desa Ibun dan Desa Laksana.
Pergeseran tanah ini berpotensi longsor apabila terjadi hujan deras.
Warga mengaku belum ada bantuan dari pemerintah.
Warga juga tidak mengungsi karena tidak tersedia lokasi pengungsian.
Sekitar jam satuan, ini yang tembok roboh, terus itu yang retak-retaknya di kamar.
Terus di ruang tamu, ruang tengah, 5 detik kan.
Belum ada kemarin, belum ada.
Ibu selama ini mengungsi dulu atau gimana?
Mengungsi dulu udah takut.
Ngungsi di mana, Bu?
Mengungsi di rumah orang tua.
Pihak desa sendiri terus melakukan pendataan dan koordinasi.
Sekarang untuk pengakurasian data dulu, pendataan yang seakurat mungkin.
Dan kita mungkin nanti akan melapor ke pihak yang terkait melihat kondisi masyarakat yang sangat mengkhawatirkan.
Terutama takut terjadi bencana susulan atau gempa susulan mungkin.
Belum ada dari pihak terkait, apalagi belum.
Baru kita dari pihak desa, pemerintah desa, pihak Polsek Ibun.
Dan mungkin pemerintah setempat di sini para RT sama RW.
Setelah kita hitung sampai saat ini, sampai pagi ini, hari Rabu.
Sampai jam 9 hari ini kita ada ya bertambah jadi 50 bangunan.
Terdiri dari yang rusak berat di Desa Laksana ada 6.
Sementara yang di Desa Ibun ada 2.
Korban jiwa alhamdulillah tidak ada.
Aparat kepolisian dan desa setempat mengimbau kepada warga yang rumahnya mengalami kerusakan berat.
Agar mengungsi karena dikhawatirkan akan terjadi gempa susulan.
Chandra Febriana.